Telepon aja dia. Kurang ajar kamu, Re. Jadi ini
Jadi preman galak itu kalah sama Sinta.
Iya, aku sendiri gak tahu gimana caranya.
Sejak sebelum lahir, Sinta memang sudah hebat.
Hamil 3 hari sudah.
Terus dalam waktu sebulan, dia sudah sebesar ini.
Tantri, kamu tahu dari mana asal keanehan Sinta?
Takutnya nanti ada sesuatu pada Sinta.
Aku merasa keanehan ini berasal dari Mas Rai.
Sepertinya ada sesuatu yang jahat di dalam tubuh Mas Rai.
Tapi aku nggak tahu apa itu.
Si Rai menginginkan.
Anak itu baru sekarang.
Kenapa nggak dari dulu dulu?
Dan dari mana dia tahu kalau Tantri hamil?
Ayo buruan ketok.
Kok kalian cuma berdua?
Mana anak kecil itu?
Dia malah menghajar kita.
Sekali gebrak, dia buat kita mental jauh, bos.
Ah, nggak mungkin.
Masa kalian kalah sih sama anak kecil?
Bos nggak ngeliat sendiri.
Bocah itu benar-benar sakti, Bos.
Kalian memang tidak berguna.
lihat itu ph sembilan
kau tak bisa menolongku
Aku
Aku
Sepertinya aku harus menolongnya.
kamu tidak boleh menakutkan teman teman aku lagi ya
Teman-teman aku lagi, ya. Baik, baik, baik.
Kekuatan apa yang dimiliki anakku?
Kalau enggak, aku sendiri yang bisa celaka.
Rey, sudah 3 hari kamu tidak memberikan laporan sama ibu.
Sebenarnya ada masalah apa sih?
Buat apa saya memberikan laporan keuangan kepada Ibu?
Karena seluruh perkebunan ini sudah saya kuasai.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Sejak dulu perkebunan ini adalah milik keluarga saya.
Dan tidak akan pernah pindah ke tangan orang sedikit pun.
Rupanya ibu sudah lupa ya.
Kan Ibu sudah memberikan seluruh perkebunan ini kepada saya.
Kamu kurang ajar ya.
Kamu emang penipu.
Berani-beraninya kamu bikin surat palsu ini.
Loh, siapa yang menipu?
Ibu sendiri kan yang sudah menandatangani surat itu di depan notaris.
Kalau ibu nggak percaya, ibu telepon aja dia.
Kurang ajar kamu, Re.
Jadi ini semua tuh akal bulus kamu, iya?
Kamu pikir aku akan tinggal diam, ha?
Terima aja nasib kalian semua.
Saya sedang sibuk.
Seret perempuan ini keluar.
kamu kurang ajar ray
Kurang ajar.
Lepasin. Duh.
kamu kurang ajar

Aduh, Riz, kamu tuh jangan ngeluh terus dong.
Ibu juga kan lagi mikir.
Kalau tiba-tiba keadaan ibu begini, ibu kan malu.
Ya udah deh, Bu.
Sekarang mendingan kita makan aja.
Aku sudah lapar dari tadi.
Jalan terus nggak jelas.
Ini sih gara-gara si Rebreksek itu.
Kita jadi kayak gembel begini lagi.
Ayo makannya yang banyak, Sinta, biar cepat besar.
Ibu nggak takut kalau Sinta kecepatan gede?
Ini bukan gempa, tapi ini.

Kamu, nak. Ini bapak kamu. Bapak ingin bertemu dengan kamu, nak.
Sinta, keluar nak! Bapak ingin bertemu kamu.
Sinta! Sinta, ayo keluar!
Itu Mas Rai. Bagaimana ini, Mas?
Memangnya betul di luar ada Bapak Sinta ya, Bu?
Sinta, Tantri, kalian di sini aja ya. Jangan keluar. Biar aku yang menghadapi orang biadab itu.
Masuki, jangan ikut campur kamu. Aku ke sini akan menjemput anak kandungku.
Ray, sayang sekali. Aku sekarang sudah menikah dengan Tantri.
Jadi Sinta adalah anakku juga. Kalau kau mau membawa dia, langkahi dulu mayatku.
Kau rupanya mencari penyakit.
kau rupanya menjadi penyakit
Aku
nanti dov ku pakai minum air diem rakan worry untukmu nanti aire
baik tekan saja
Kau
Lihat papa kamu di sini. Mas! Mas! Mas Duki! Mas Duki! Lepaskan Mas
Sinta, kalau bapakmu ingin selamat,
Aku tidak akan mencelakai kamu.